Dan sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Alvin Lee.
Anggota Ombudsman RI dan juga seorang pengamat industri penerbangan.
Selamat pagi, Pak Alvin.
Selamat pagi Mbak Megi dan Mas Yuda. Ya.
Terkait pernyataan Menteri Perhubungan akan ada penurunan harga tiket.
Seberapa realistis hal itu, Pak?
Ini saya menilai Menteri Perhubungan perlu melakukan reality check ya.
Sebab tarif batas atas itu sejak tahun 2014 tidak pernah dinaikkan.
Sedangkan biaya operasi airline itu sejak 2014 kan pasti sudah naik.
Biaya pegawai saja sudah naik, nilai rupiahnya juga sudah jauh beda.
Dan saya juga sangat tidak mampu memahami ketika ini akhir tahun.
Ini adalah saatnya airline mendapatkan profit, malah disuruh turun.
Airline saja sekarang ini sudah kembang kempis.
Nah, kalau tarif batas atas tidak dinaikkan,
Itu justru tidak ada profit untuk mensubsidi ketika low season.
Akibatnya ya sepanjang tahun harga tiket selalu bertengger di batas atas.
Tidak bisa turun lagi.
Saya tidak paham apakah menteri yang tidak paham.
Atau ada pertimbangan pertimbangan lain.
Tapi ini sudah bukan saatnya lagi untuk.
Kebijakan-kebijakan populis yang akhirnya membunuh industri.
Ya, Pak Arvin, berarti Anda katakan kurang lebih ini sangat tidak realistis ataupun lip service.
Karena tadi Anda katakan ada biaya operasional.
Kemudian juga ada reality check yang harus sebenarnya dilakukan oleh pemerintah.
Jadi sebenarnya realitinya seperti apa nih Pak kondisi tiket yang benar-benar ideal?
Gini Mas, kalau Menteri Perhubungan ingin harga tiket itu juga bisa lebih murah,
Ini justru tarif batas atasnya ini harus dinaikkan dulu.
Kalau tarif batas atas bisa naik.
Ketika rame memang harga tiket akan lebih mahal dari sekarang.
Tapi ketika sepi juga akan jauh lebih murah daripada sekarang.
Sehingga airline ini punya ruang gerak.
Mereka bisa mendapat profit ketika ramai.
Dan mereka bisa melakukan subsidi yang signifikan ketika sepi.
Sekarang ini karena tidak ada ruang gerak untuk mendapatkan profit.
Ketika sepi pun mereka tidak bisa menurunkan harga.